Situs arsitektur bergengsi Rethinking the Future mengungkap contoh 10 kota yang dinilai memiliki
Perencanaan tata kota yang buruk. Salah satunya DKI Jakarta. Situs itu menjelaskan Jakarta memiliki
Tingkat kemacetan yang tinggi serta indeks udara yang tidak baik. Dan masalah ini sudah berlarut.
Dalam periode yang lama namun tak bisa diselesaikan, sehingga menunjukkan buruknya perencanaan.
Infrastruktur sang ibu kota. Namun menurut Wakil Gubernur DKI Jakarta, perbaikan kota DKI Jakarta
Terus berjalan sejak pemerintahan sebelumnya, dan pembenahan ini dilakukan di berbagai aspek.
Ibu kota. Ya, itu penilaian yang baru kami dengar ya, nanti kita akan pelajari apa iya Jakarta sebagai
Kota yang terburuk di dunia tetap kota kita akan tertib. Prinsipnya semua gubernur dari dulu sampai
Berusaha menjadikan Jakarta menjadi kota yang lebih baik ya di semua aspek, semua sektor, termasuk.
Tata kotanya. Memang tidak mudah ya. Kita fokus pada pengendalian banjir, pada transportasi, alhamdulillah ya.
Mendapat perbaikan-perbaikan di sana sini, masalah air bersih, polusi udara, semuanya.
Penghijauan, termasuk pendidikan, kesehatan, sekarang dituntut juga tata kota, tentu kita semua akan.
Perbaiki Jakarta menjadi kota yang lebih baik, sejajar dengan.
Sementara itu, menurut pengamat tata kota Universitas Trisakti, Nirwono Yoga, predikat ini
Harusnya menjadi pemacu bagi Pemprov DKI Jakarta untuk segera membenahi tata kota Jakarta. Ditambah
Lagi, sebelumnya Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyebut ancaman tenggelamnya Jakarta.
Oleh karena itu, Pemprov diminta segera mempercepat pelaksanaan program pengendalian.
bagaimana jakarta fokus terhadap penanganan banjir ya sayangnya kan programnya itu saja
karena selama ini
mereka yang mempercepat program pengendalian banjir
mereka yang mempercepat program pengendalian banjir
mereka yang mempercepat program pengendalian banjir
mereka yang mempercepat program pengendalian banjir

Lebih karena perbedaan konsep lagi, bukan karena tidak bisa mengerjakan gitu kan.
Nah, ini yang sebenarnya kita sayangkan karena apa?
Siapa pun gubernurnya, program penanganan banjir itu kan harus dilakukan.
Dia tidak boleh berhenti. Ya.
Selain itu, Nirwono juga menilai perlu pembenahan penggunaan transportasi publik dan pribadi.
Yakni melalui kampanye penggunaan sepeda hingga jalan kaki.
Hal ini diyakini menjadi salah satu cara mengurangi kemacetan.
dan memperbaiki kemampuan penggunaan sepeda hingga jalan kaki

Aspasia, Yulian Asri, Jakarta.